Aku akan mengobatimu.
Juga mengincar menjangan mas itu.
Sebaiknya kalian juga pergi dari sini. Aku kasihan sekali kepadamu, Menjangan Emas. Semua orang
Mengincarmu. Aku akan mencabut panah ini dan mengobati. Bismillahirrahmanirrahim. Bertahanlah.
Akan mengobati. Bismillahirrahmanirrahim. Maafkan aku, Ayahanda Prabu. Aku tidak tega.
Tega melihat menjangan emas yang tidak berdosa ini menderita.

Aku akan memberikan obat untuk ayah.
Kandamu, Raden. Maaf, siapa kau sebenarnya? Namaku adalah Waluka. Aku adalah penjaga hutan ini. Kau telah
Menyelamatkanku dari para pemburu itu. Maafkan aku, Waluka. Aku ingin
Mendapatkan menjangan emas untuk memberikan kepada Ayahanda Prabu. Ayahandaku sekarang sedang sakit. Aku hanya
Bisa menyembuhkannya dengan memberikan empedu menjangan emas itu. Tapi setelah melihatmu, aku merasa.
Kasihan dan tidak tega kepadamu. Raden, hatimu sangat mulia. Untuk itu, aku akan membalas.
Ini adalah pohon jintan emas.
Sebenarnya ini yang disebut orang sebagai empedu menjangan, Mas.
Karena hanya aku yang dapat mengeluarkan pohon jintan mas ini.
Kau boleh mengambil harta.
Terima kasih banyak, Waluka.
Aku akan mengingat kebaikan.
Ada apa kau datang ke istanaku?
Kau ingin mengantarkan nyawamu.
Argadana yang terhormat.
Aku datang ke sini.
Apakah kau sedang bergurau?
Datang kepadaku dan berkata.
Sungguh lelucon yang tidak lucu.
Bahwa Gusti Amuk Marugul memang sudah lama membenci adik iparnya.
Amuk Marugul sangat membenci Siliwangi.
Dan Amuk Marugul sangat mengetahui.
Aku akan.